Orang pendukung Basuki Cahayapurnama atau Ahok, ini yang disebut Ahokers, mendatangi Makobrimob Kelapa II Depok.
Kedatangan massa untuk mendukung bebasnya Ahok.
Para pendukung Ahok akan menginap hingga ia bebas dan keluar dari rutan Makobrimob.
Dengan menggunakan ciri khas baju kotak-kotak, para Ahokers mendukung bebasnya Ahok dengan cara menyalakan lilin di pinggiran jalan.
Mako Brimob Kelapa II merupakan rumah tahanan yang ditempati oleh Ahok.
Ahokers ini berencana menginap untuk menyambut keluar dari rutan dan menghirup udara bebas pasca ditahan akibat kasus penodaan agama.
Selain menyalakan lilin, Ahokers juga memanjatkan doa serta menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Sudah ada Adi Dwinanda di Makobrimob Depok, Jawa Barat.
Adi, informasinya sudah adakah Ahok tepatnya keluar dari
Rutan Makobrimob ini kapan?
Iya, selamat malam Puspa. Benar sekali saat ini saya sudah berada di depan Mako Brimob.
Dan memang di tempat inilah Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menjalani masa hukuman selama 2 tahun dengan kasus penistaan agama.
Dan memang Puspa, sebelumnya Ahok memang diduga melakukan penistaan agama.
Sehingga dia dijatuhkan vonis selama 2 tahun.
Dan di tempat inilah Ahok menjalani masa hukuman.
Dan selama masa hukuman, Ahok telah menerima remisi dengan total 3 bulan dan 15 hari.
Dan setelah menjalani masa hukuman selama 2 tahun, akhirnya rencananya esok pada tanggal 24 Januari 2018 rencananya Ahok akan dibebaskan.
Nah, terkait dengan jam berapa pastinya Ahok akan dibebaskan.
Hingga saat ini kami masih menunggu kepastian dari pihak yang terkait karena memang belum ada kepastian untuk pukul berapa Ahok akan dibebaskan.
Namun beberapa bocoran sudah ada.
Begitu Puspa, salah satunya berasal dari Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly yang menyatakan bahwa Ahok akan dibebaskan pada tanggal 24 Januari 2018 pada jam kerja.
Dan memang bebasnya Ahok ini merupakan bebas murni di mana memang Ahok tidak perlu menjalani lapor wajib.
Sehingga Ahok bisa melakukan kunjungan baik di dalam negeri maupun kunjungan ke luar negeri.
Dan memang menurut pengacara atau kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama ini, yaitu Teguh Samudra, menyatakan bahwa hanya pihak keluarga misalnya adalah adik dan anaknya yang akan menjemput Ahok di Rutan Makobrimob ini.
Ya, Adi, saya tidak melihat di belakang Anda ada pengamanan yang berarti.
Begitu mengingat besok Ahok akan bebas.
Dipastikan akan bebas. Seperti apa pengamanan di sana?
Karena kita tahu pendukung Ahok juga sudah berjaga begitu atau sudah standby di sana.
Ya, memang terkait dengan adanya pendukung atau Ahokers begitu Puspa.
Memang Basuki Cahayapurnama sempat menulis surat yang ditulis tangan, di mana dirinya menghimbau bahwa dia tidak mau para Ahokers atau pendukungnya ini melakukan penyambutan secara berlebihan.
Mengingat Puspa memang.
Waktu pembebasan Ahok adalah jam kerja, di mana Ahok tidak ingin masyarakat terganggu dengan adanya pembebasan dirinya.
Dan memang Puspa, para pendukung dan ataupun Ahokers memang tadi sempat terlihat beberapa kali mendatangi Mako Brimob ini dengan mereka menyalakan lilin di pinggir jalan, lalu melakukan doa bersama hingga menyanyikan Indonesia Raya.
Tapi kini memang suasana sudah agak sepi, Puspa.
Mengingat memang belum diketahui secara pasti kapan pastinya Ahok akan dibebaskan.
Terkait dengan pengamanan sendiri, memang pihak dari Mako Brimob sendiri telah memasang kawat berduri seperti itu untuk mengantisipasi hal yang tidak diinginkan.
Kembali ke Anda, Puspa.
Baik, terima kasih Adi Dwinanda dari Makobrimob Kelapa II, Depok, Jawa Barat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.